Ini dia, kita masukkan bakso dan juga sosis.
Wow, ini sih kita akan pesta seblak.
Nah, kalau ngomongin makanan khas dari Jawa Barat ada banyak banget ya.
Apalagi kota Bandung, itu kan jadi salah satu kota dengan camilan yang terenak di dunia versi satu situs di Kroasia ya.
Saya lagi suka banget sama yang namanya seblak.
Siapa sih nggak suka seblak?
Karena isinya bisa macem-macem.
Kerupuk kanjinya bisa diganti sama berbagai pasta yang Anda suka.
Gimana kalau misalnya sekarang kita masak menu ini yang juga jadi salah satu andalan saya.
Kalau anak saya lagi GTM alias gerakan tutup mulut, enak banget buat disantap si kecil.
Kita coba di Morning Tips.
bahan bahan yang kita masak
Bahannya gampang banget untuk ditemuin dan juga dibeli ya.
Yang pertama, saya ganti kerupuk kanjinya pakai makaroni.
Selanjutnya di sini juga ada telur, telur ayam.
Telur bebek juga nggak apa-apa sih, terserah.
Juga ada kecap manis.
Lalu di sini ada kaldu bubuk, garam, lada.
Nah, ini nih bumbu yang nanti akan kita siapkan.
Yang pertama itu adalah cabai.
Cabainya satu aja, cukup biar nggak terlalu pedas untuk si kecil ya.
Ada 2 bawang putih, 3 siung bawang merah, kencur,
Nah, kencur ini adalah bintang utama kalau misalnya kita mau bikin seblak nih.
Jangan sampai dilupakan.
Ini adalah bumbu utama dan juga jadi pembeda sama masakan yang lainnya.
Terus juga ada satu buah kemiri.
Semuanya nih diulek di blender terserah.
Yang penting jadi bumbu halus seperti ini untuk nanti kita tumis.
Selanjutnya untuk isiannya saya di sini pilih sosis.
Dan juga bakso, sayur-sayurannya.
Saya pakai sawi dan juga kol.
Jadi bebas pilihannya mau apa saja, yang paling penting lengkap.
Ada karbo, ada protein, dan juga bumbunya enak.
Langsung aja kita mulai ya.
Kita tumis dulu bumbunya.
Ini dia, kita tumis dulu.
Oke, selanjutnya kita masukkan dua bahan ini, yaitu bakso dan juga sosis.
Setelah bakso dan juga sosisnya masuk, di sini saya sekarang mau campurkan kaldu dengan air putih.
Kita tunggu sampai airnya mendidih.
Udah mendidih tuh.
Nah, sekarang kelihatan ya setelah mendidih.
Kita masukkan telur.
Diaduk-aduk dulu ya.
Nanti teksturnya nanti bakalan mengental.
Sekarang giliran ini dia nih ya.
Makaroni yang sudah saya rebus sebelumnya.
Kita masukkan si sayur-sayurannya dulu.
Kita masukkan kecap.
Kalau garam sedikit aja.
Oke, udah kayak gini kita cobain dulu ya.
Udah enak, tapi kayak kurang lada deh.
Buat anak inget ya.
Jangan terlalu banyak, sejumput aja cukup.
Udah cukup nih, tinggal langsung dihidangkan.
Nah, ini dia nih seblak makaroni udah jadi.
Siap disantap bersama dengan keluarga karena saya bikinnya porsinya yang banyak ya.
Jadi bisa makan rame-rame deh sambil mengerjakan kegiatan apa pun di rumah aja.
Dames, yuk makan yuk sama Ambu.